Dan saat ini sudah ada produser lapangan Diogo Basro di Rumah Sakit Awal Bros Betang Pambelum, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Selamat malam Diego, Anda sudah beberapa hari di Palangkaraya.
Apa yang Anda rasakan? Anda juga berada di rumah sakit.
Seperti apa kondisi di rumah sakit? Berapa banyak pasien yang masuk sudah mulai mengeluhkan kesulitan bernafas atau ISPA? Ya, selamat malam Putri. Memang sudah beberapa hari ini kami tiba di Palangkaraya dan ketika hari Rabu kemarin memang sempat kabut asap di kota Palangkaraya.
Namun kemudian di hari-hari berikutnya kabut asap kembali menyelimuti Kota Palangkaraya, di mana berdasarkan data yang kami peroleh dari Air Visual Index, pencemaran udara di Kota Palangkaraya hari ini mencapai angka
Dan ini kalau dibandingkan dengan angka pencemaran udara di Jakarta sendiri itu ada di angka 200.
Artinya angka 300 ini sudah di angka tidak sehat dan bahkan sudah menyentuh level berbahaya.
Oleh karena itu butuh penanganan cepat dari pemerintah provinsi dan pemerintah Kota Palangkaraya sendiri.
Untuk menangani kabut asap dan dampaknya terhadap warga yang terpapar efek dari kabut asap ini.
Kesehatan dari Provinsi Kalimantan Tengah telah mengupayakan berbagai macam cara.
Dengan membuka semua fasilitas kesehatan, rumah sakit, instalasi-instalasi kesehatan.
Dan mereka banyak membuka rumah-rumah oksigen, di mana rumah-rumah oksigen itu juga dibuka oleh rumah-rumah sakit swasta.
Seperti Rumah Sakit Betang Pambelum ini, tempat saya berada saat ini, di rumah oksigen rumah sakit.
Betang Pambelum, di mana untuk mendapatkan perawatan di sini, di rumah oksigen ini warga hanya tinggal datang saja dari pintu masuk.
Dia cukup dekat dengan pintu masuk utama, warga tinggal masuk, kemudian dia langsung mengisi meja registrasi.
Di mana sudah ada dokter yang siaga untuk memeriksa keadaan pasien, kemudian menanyakan keluhan-keluhan apa saja yang dirasakan oleh pasien.
Dan kemudian setelah
Mereka menyelesaikan proses administrasi dan menyampaikan keluhan-keluhannya kepada dokter.
Mereka dapat menunggu petugas di kursi-kursi yang disediakan dan sudah ada tabung-tabung oksigen yang disiapkan oleh pihak rumah sakit.
Mereka dapat duduk di sini kemudian menunggu petugas untuk memasangkan alat alat oksigen ini untuk memenuhi asupan oksigen yang mungkin.
Dengan adanya kabut asap ini berkurang sehingga mereka, bahkan beberapa dari mereka banyak yang terpapar infeksi saluran pernafasan atas.
Untuk mengetahui lebih lanjut, mungkin kita akan berbincang sedikit dengan salah satu pasien yang menggunakan fasilitas rumah oksigen di rumah sakit ini.
Dengan Mbak Eva.
Mbak Eva, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Mbak, ini bisa diceritakan sedikit bagaimana awalnya Mbak.
Bisa datang ke rumah oksigen di rumah sakit ini.
Awalnya tahu dari Pemko, dari temannya suami, terus dari media sosial juga tahu dari di sini.
Mbak Eva, sebenarnya apa sih yang dirasakan Mbak sampai Mbak terdorong untuk menggunakan rumah oksigen di sini?
Seperti yang kita ketahui ya, apa namanya, asap ini kan sangat nggak bagus untuk kita, bahkan sampai batuk, asapnya juga sampai masuk ke rumah.
Makanya kita terdorong untuk mengajak anak-anak dan kita sendiri untuk ke sini.
Kalau Mbak Eva dengan keluarga sendiri kira-kira sudah dari berapa lama sih Mbak terpapar oleh efek dari kabut asap ini?
Udah sekitar 1 bulan lebih ya ini ya.
Nggak ada hujan, terus asapnya juga tebal banget.
Ini sekitar ya 1 bulan lah.
Terus Mbak memutuskan.
Untuk menggunakan fasilitas rumah oksigen ini setelah berapa lama menderita?
Baru sih, baru baru tadi kan.
Tadi pagi sempat kepikiran ada mau pergi ke sini gitu.
Jadinya pulang kerja langsung bawa anak-anak ke sini.
Mbak, ini kan kabut asap ini diduga akibat pembakaran lahan yang dilakukan oleh sejumlah oknum yang tidak bertanggung jawab baik perorangan maupun korporasi.
Harapan Mbak sendiri terkait hal ini seperti apa?
Harapannya sih semoga seterusnya itu tidak ada pembakaran lagi selanjutnya, ada penanganan dari pemerintah gitu ya.
Semoga asap ini tidak terus ada gitu di Palangka.
Kalau harapan dari Mbak Eva sendiri terhadap pemerintah seperti apa?
Semoga ada posko-posko terus yang terdekat untuk pemerintah, apa namanya, untuk masyarakat.
Terus apa ya? Ada sosialisasi yang lebih mendalam lagi untuk masyarakat.
Karena banyak orang yang tidak tahu, saya sendiri pun tidak tahu sebenarnya kalau tidak pakai media sosial.
Banyak ya orang-orang yang di lingkungan yang tidak memakai media sosial gitu. Pasti mereka tidak tahu di sini ada posko, ada oksigen gratis gitu.
Demikian tadi perbincangan saya dengan salah satu.
Pasien yang menggunakan fasilitas rumah oksigen di Rumah Sakit Betang Pambelum ini.
Di mana memang betul sekali apa yang dikatakan oleh Mbak Eva bahwa masih banyak masyarakat yang belum tersadarkan akan pentingnya menjaga diri dari kabut asap ini.
Beberapa kali kami melihat di jalan-jalan ataupun di tempat-tempat umum masih banyak warga yang tidak menggunakan masker ketika berada di luar ruangan.
Padahal berdasarkan himbauan dari Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Tengah sendiri.
Mereka dihimbau untuk mengurangi kegiatan di luar rumah dan juga menggunakan masker ketika berkegiatan di luar rumah.
Namun satu lagi yang menjadi hal yang ironis adalah mereka dihimbau untuk menggunakan masker tipe N95.
Namun ketersediaan masker ini masih sangat-sangat terbatas sehingga mereka masih membutuhkan bantuan dari luar agar dapat mengatasi ketersediaan.
Masker N95 ini dan juga air purifier yang masih sangat sedikit tersedia di Kota Palangkaraya ini.
Diego, terakhir saya ingin konfirmasi singkat.
Apakah benar di Palangkaraya sore tadi atau sore ini diguyur hujan deras?
Ya Putri, berdasarkan pantauan yang kami lakukan tadi sekitar pukul 18 lewat 15 menit.
Memang sempat ada guyuran hujan sedikit, tidak deras seperti mungkin yang diberitakan di wilayah Provinsi Kalimantan Tengah lainnya.
Tadi sempat hujan selama beberapa menit, tidak lama.
Namun itu hanya rintik-rintik saja.
Setelah itu hujan berhenti dan hingga kini kami masih menunggu kedatangan hujan yang lebih deras lagi.
Karena kita tahu untuk memadamkan api yang menjadi sumber dari kabut asap ini.
Dibutuhkan hujan yang cukup deras karena minimnya sumber-sumber air untuk memadamkan api.
Di titik-titik api yang jumlahnya kurang lebih ada sekitar 117 di sekitar Kota Palangkaraya.
Baik, baik. Diego Basro, terima kasih atas informasi Anda.